Korban pembantaian kelompok kriminal bersenjata di Papua membuat cemas keluarga di Makassar.
Ditemui Sabtu pagi, keluarga korban pun berharap anaknya yang menjadi korban bisa segera dikembalikan.
Bahkan dalam keadaan meninggal ataupun hidup.
Pembantaian KKB terhadap pekerja proyek jalur Trans Papua dirasakan keluarganya di Makassar.
Salah satunya keluarga Muhammad Ali Akbar.
Keluarga berharap Muhammad Ali Akbar yang diketahui ikut bekerja di proyek tersebut.
Bisa segera kembali bersama keluarga, bahkan dalam keadaan meninggal ataupun selamat.
Anak keempat dari lima bersaudara ini meninggalkan rumah sejak November lalu.
Dan diketahui bekerja di proyek jalur Trans Papua.
Dari 16 jenazah korban pembantaian KKB di Papua yang tiba di Makassar Jumat malam,
Nama Muhammad Ali Akbar tak ada dalam manifest. Saya di TV saja. Mudah didapat secepatnya. Didapat.
selamat segera di jalur trans papua